Senin 29 Agustus, seluruh finalis Abang None Jakarta 2000.
Melaksanakan kegiatan penjurian di Ciputra Entrepreneur Jakarta Selatan.
Seluruh finalis dinilai oleh total 9 dewan juri.
Yang merupakan praktisi yang sudah berpengalaman dan ahli di bidangnya masing-masing.
Selain menilai saat penjurian,
Para dewan juri juga memberikan materi pada saat pembekalan karantina.
Salah satunya Helmi Yahya.
Seorang pembawa acara senior yang saat ini dipercayakan menjadi juri bidang komunikasi dan bahasa asing.
Meski baru pertama kali menjadi juri di pemilihan Abang None,
Helmi sudah puluhan
Tahun berpengalaman menjadi juri di berbagai acara kontes.
Awarding, dan reality show sejak awal 2000-an.
Seperti anugerah ASN dan Panasonic Award.
Dan saya diminta untuk menjuri masalah public speaking.
Karena I'm a public speaker gitu.
Saya sekarang menjadi communication coach gitu.
Mempunyai beberapa training-training, seminar-seminar public speaking dan komunikasi bersama personal branding.
Merasa bahwa ini memang bidang saya dan terima kasih atas kepercayaan.
Selain itu ada pula Becky Mardani.
Juri bidang kebudayaan Betawi dan sejarah Jakarta.
Saat ini Becky menjabat sebagai Ketua Umum Lembaga Kebudayaan Betawi.
Yang telah berpengalaman menjadi juri Abang None sejak tahun 2016.
Becky mengaku sejak duduk di bangku kuliah sekitar tahun 1990.
Ia sudah aktif di kegiatan organisasi.
Kemahasiswaan seputar kebudayaan Betawi.
Seperti di bidang sejarah, seni, musik, hingga kuliner.
Ya, kalau di Abnon memang saya 2018.
Tetapi aktivitas kebetawian saya itu sejak mahasiswa.
Saya itu pernah jadi ketua mahasiswa Betawi.
Juga di Bamus Betawi, di LKB.
Dan memang banyak berkecimpung di organisasi-organisasi kebetawian.
Diharapkan dengan menghadirkan dewan juri yang
Handal di bidangnya.
Dapat memberikan penilaian terbaik bagi kualitas Abang None Jakarta yang terus meningkat.
Syifa Hanifah, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.